Tadi pagi kamu ada di dekat rumahnya Mas Nino sama Elsa itu karena Elsa nelfon kamu, Mas?
Aku mohon kamu percaya sama aku, Mas.
Karena kalau misalkan kamu nggak percaya sama aku, Mas, itu lebih menyakitkan.
Daripada tidak dicintai, Mas.
Sebenarnya hubungan kamu sama Elsa tuh kayak gimana sih?
Pa, jangan keras-keras dong ngomongnya.
Elsa ini baru aja sadar.
Elsa cuma tinggal jawab aja, ya.
Pak, aku tuh cuma pengen tahu.
Masih nyimpen perasaan satu sama lain.
Elsa, kamu dengar ya.
Dengerin papa ya.
Dasar sebuah pernikahan selain cinta adalah apa?
Kalau kamu gak percaya sama Nino.
Itu artinya kamu tidak menghargai suami kamu sendiri.
Dan satu hal lagi.
Kamu pikir aku ini suami macam
aku tuh gak pernah suka
Sayang.
Aku tuh gak pernah suka.
aku tuh gak pernah suka
Kamu perhatiin Mbak Andin terus.
Aku gak suka, mau sampai kapan sayang?
Elsa ini udah mau mengakui kesalahannya.
Dan dia melakukan ini karena dia mau menguji kesetiaan kamu.
Udah dong, kamu jangan marah-marah.
Ini cuma hal kecil, Nino.
Ini bukan masalah kecil, Ma.
Apa yang dilakukan Elsa?
Begini cara kamu mengetes kesetiaan.
Dengan memanipulasi keadaan.
Padahal kamu tahu sendiri Andin sudah bersuami.
Jadi mau apa?
Sayang, tapi Mbak Andin terus-terusan ganggu rumah tangga kita, sayang.
Elsa, aku ganggu rumah tangga kamu dari mana?
Asalkan kamu tahu ya, aku sangat mencintai Mas Al.
Kalau kamu emang mau ngetes Nino dan Andin itu masih ada hubungan atau enggak.
Kenapa kamu sampai telepon saya?
Kenapa sampai kamu share loc alamat rumah kamu ke saya?
Suruh saya datang.
Untuk lihat Andin ada di sana atau enggak.
Kamu sampai menelpon suaminya Andin.
Aku bisa jelasin semuanya.
Kamu paham gak?
Akibat dari perbuatan kamu apa?
Kalau sampai Andin masuk ke rumahnya Nino.
Dan Al salah paham, rumah tangga Andin dan Al berantakan.
Masalah besar ini.
Aku tidak mau lagi mendengar ucapan dari kamu, Elsa.
Aku butuh waktu untuk berpikir.
Kamu istirahat dulu di kamarnya, Mama anterin.
Sebentar ya Mas, aku mau bicara dulu sama Elsa.
Karena kecemburuan Elsa sama Andin, kamu jadi kebawa-bawa.
Ya, semoga dengan kamu hadir di sini, Andin juga hadir di sini.
Jadi nggak ada salah paham lagi dalam rumah tangga kalian ya.
Waktu kamu sama Andin nikah, Papa sempat dengar kalau mama kamu sakit.
Dan dirawat di luar negeri, ya?
Iya benar, Pak.
Mama sempat dirawat di Malaysia.
Mental mama sempat terganggu, Pak.
Waktu adik saya meninggal.
Tapi nggak lama kok.
Alhamdulillah sekarang sudah sembuh, Pak.
Dan mama juga sudah mengurus bisnisnya kembali di sana.
Senang papa dengarnya.
Kapan?
Mama kamu balik lagi ke Indonesia?
Ya.
Pengen ketemu sama mama.
Soalnya mama itu kalau balik ke Indonesia suka trauma.
Ngapain saya pertemukan mama sama keluarga kalian yang sudah menghancurkan keluarga saya?
Oh ya Al, satu lagi.
Papa mau pesan sama kamu.

Tolong lebih baik lagi dalam menjaga Andin ya.
Papa nggak mau lagi Andin sampai tenggelam di kolam renang.
Karena memang Andin dari zaman dulu gak pernah mau belajar untuk berenang.
Terima kasih, Al.
Sayang, udah kamu tenang, jangan pikirin itu dulu ya.
Nino itu lagi emosi, biarin dia sendiri dulu. Kamu juga bisa istirahat.
Oke, tenang ya.
Mau ngapain lo ke sini, ha?
Mbak ke sini cuma mau bilang sama kamu.
Mbak sama sekali nggak akan ngerebut Mas Nino dari kamu kok.
Jadi tolong jangan pernah bikin sesuatu hal yang bodoh kayak seperti tadi.
Ngelakuin itu karena gue mau ngebales lo, Mbak.
Karena lo udah bocorin rahasia soal kehamilan gue ke Aldebaran.
Udah yuk istirahat, kamu istirahat dulu ya.
Tadi pagi kamu ada di dekat rumahnya Mas Nino sama Elsa itu karena Elsa nelfon kamu, Mas?
Aku mohon kamu percaya sama aku, Mas.
Karena kalau misalkan kamu nggak percaya sama aku, Mas, itu lebih menyakitkan daripada tidak dicintai, Mas.
Sebenarnya hubungan kamu sama Elsa tuh kayak gimana sih?
Emangnya dari dulu kamu tuh gak pernah akur sama dia?
Aku emang dari dulu sama Elsa emang tidak begitu akur, Mas.
Tapi aku sayang kok sama Elsa dan aku juga yakin Elsa juga pasti sayang mas sama aku.
Tapi mungkin dia ngelakuin itu karena dia marah mas sama aku.
Dia marah karena dia pikir aku, Mas, aku yang kasih tahu ke kamu tentang masalah hidupnya dia, makanya dia dipecat.
Dari.
Brand ambassador Maharatu.
Kalau ngelihat semua ini, entah kenapa gue ngerasa Elsa itu harus diwaspadai.
Gue harus lebih hati-hati.
Halo, sayang, kamu udah gak marah lagi kan sama aku? Elsa, tolong besok kamu ke rumah ya.
Ambil barang-barang kamu seperlunya selama kamu masih tinggal sama mama dan papa kamu.
Untuk sementara ini kita pisah dulu.
Biar kita bisa sama-sama berpikir.
Mau dibawa ke mana pernikahan kita?